Usah. Yo, ya sudah. Eh, lu denger ya, sampai lu bego.
Mau pernah buka puasa kalau belum.
Belum waktunya, enak aja.
Warni, tenang ya.
Tenang, sabar dulu.
Aduh, tahan bayinya jangan sampai keluar dulu.
Aduh, Mas, gimana mau
Ditahan sih? Ini juga udah mau masuk mau melahirkan nih. Iya.
Kalau gitu saya keluar dulu ya.
Cari pinjaman.
Jam lama ya, Mas.
Ya udah cepet.
Yang enggak-enggak aja sih, Mas.
Istri saya mau ngelahirin.
udah berapa tahun
Beras, beras aja nih berasnya.
Nih, dah.
Nggak usah bayar.
Nggak usah deh, Pak.
Apa-apaan sih kamu?
Bu, istri saya mau ngelahirin, Bu.
Terus kamu mau apa?
Saya pinjam uang, Bu, sedikit aja.
Bu, Bu, tolong Bu.
Kamu nggak percaya?
Saya ya.
dan jangan ganggu saya

nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang

nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang

nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang

nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang

nggak ada uang nggak ada uang

nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang

nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang

nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang
nggak ada uang nggak ada uang
Nak.
Dimas, Dimas. Baru aja.
Puasa bentar.
Lemes.
Udah tidur. Nggak.
Apa-apa lah. Yang penting.

Gue mau cari tempat buat sholat nih.
Serah lu deh.
Orang lagi enak enak mimpi juga.
Gue lagi mimpi makan di restoran nih.
Gak boleh tahu.
Ah, si Raka.
Gua lagi enak-enakan mimpi makan di restoran.
Gua lapar banget lagi. Aduh.
Yang lagi sholat.
Tadi boleh gue mimpi makan.
Raka.
Heeh, bagus ya.
dia udah harus pake

Nggak usah, Bu, nggak usah, nggak usah.
Oh, ya sudah.
Eh, lu denger ya?
Sampai lu bego juga gue gak bakal mau pernah buka puasa kalau belum waktunya.
Enak aja sayang tahu.
Bu, hitung aja semuanya, Bu.
Waduh, Kang.
Jangan dulu dong, Kak. Gue belum nyobain sayur asemnya.
Gue tadi udah mesen sayur asam gudeg.
Mana sih kok main buru-buru banget?
Lu pesen sebanyak itu?
Ntar dulu ya. Lu tunggu sini, oke?
Sama kayak lu.
Apa? Kamu mau pinjam uang lagi?
Hutang yang dulu aja belum kamu bayar-bayar, masih berani kamu ke sini.
Aku
Istri saya sudah kejang-kejang. Dia mau ngelahirin.
Istri kamu yang mau melahirkan, kok saya yang repot?
Bosan saya melihat muka miskin kamu.
Bu, tolong Bu, saya udah kepepet.
Kek, mau ke Popot kek, bukan urusan saya.
bukan urusan saya
Punya anak.
Repot. Sana.
Pergi.
Bu, tolong, Bu.
Dimas. Ya Allah, lo kenapa sih? Ah, makanya.
Puasa dong. Kalau lu puasa.
Begini. Lo kenapa sih?
aku tau itu
tidak mati aja
Khotbahin.
Ya Allah, Dim, gua kan lagi puasa, gua nggak bawa minum di tas.
Ya cariin kek, beli gitu.
Aduh, udah, kita ke dokter aja ya.
Sial banget nih, perut gua mual-mual.
Ya udah, mendingan naik aja. Ayo kita cari dokter yuk.
Daripada ntar tambah parah, ayo.
Pusing nggak?
Dok, dok, gimana keadaan adik saya, dok?
Tadi dia muntahnya banyak sekali, Dok. Saya panik, Dok.
Ah, dia nggak apa-apa. Dia cuma keracunan makanan.
Nanti setelah saya beri obat penawar racun, insya Allah dia akan sembuh.
Adik saya keracunan makanan, Dok.
Makanya lu tuh puasa dong, jadi kayak begini kan.
Loh, memangnya dia nggak puasa?
Dia males puasanya, Dok. Setiap kali saya bilangin kayak begini, Dok.
Ngelawan terus, ngoceh, ngebalik terus.
Capek sih udah ngomong sama dia.
Kalau kamu orang Islam, seharusnya kamu puasa.
Karena puasa itu kewajiban agama.
Juga bikin perut kita jadi sehat.
Oh, Dim, dengar tuh apa kata Pak Dokter.
Bener kan, Pak ya?
Iya, kayak mama.
Tuh, dokter lihat sendiri kan, Dok?
Iya, ntar gue puasa.
Ini resepnya, obatnya bisa dibeli di apotek, ya.
Kalau gitu, makasih banyak ya, Dok, ya.
Lain kali hati-hati ya, jangan makan di sembarang tempat.
Apalagi makan masakan yang sudah basi.
Hati-hati di jalan. Iya.
Warung, makanan udah basi masih aja dijual.
Lu juga yang bloon, makanan basi lu makan.
Loh, kalau gua nggak makan, ntar penjualnya tersinggung dong.
Alah, banyak alesan. Lu tuh kalau makan emang rakus.
Lu lihat aja tadi lu makan semuanya, lu makan sampai sambal-sambalnya.
Nah, itu tuh yang nyebabin lu sakit perut, jadi muntah-muntah.
Ya kalau sambelnya nggak gue makan, ya nggak habis-habis dong.
Ngeles aja lu kayak petinju.
Tapi emang pedes banget tuh sambal.
Jangan lupa obatnya dimakan.